Dan untuk mengetahui penerapan PPKM darurat daerah, kita sudah terhubung dengan John Nedi di Padang dan juga Agus Supratman di Medan.
Dan kita akan ke John terlebih dahulu.
John, seperti apa penerapan PPKM darurat di Kota Padang dan apakah masyarakat sudah tersosialisasi dengan baik?
Selamat siang, Amel.
Jadi memang mulai hari ini tiga kota di Sumatera Barat ini menerapkan PPKM darurat.
Setelah sebelumnya ini sebenarnya ada 4 kota di Sumatera Barat yang berstatus PPKM Mikro sebelumnya.
Namun mulai hari ini sampai 20 Juli mendatang, 3 dari 4 kota itu kemudian ditingkatkan statusnya menjadi PPKM darurat.
Jadi ada kota.
Padang, Kota Padang Panjang, dan Kota Bukit Tinggi.
Nah, di selain Padang, dua kota lain hari ini sudah saya mendapat laporan sudah ada penyekatan-penyekatan di sana sini.
Bukit Tinggi justru sejak tanggal 6 Juli sudah melakukan penyekatan.
Artinya arus lalu lintas masuk kota itu sudah dilarang.
Nah, Kota Padang Panjang hari ini sudah.
Memulai juga melakukan penyekatan.
Artinya masyarakat yang hendak masuk ke Padang Panjang ini sudah tidak diizinkan lagi.
Kecuali memiliki dua hal.
Pertama menunjukkan surat antigennya.
Yang kedua adalah menunjukkan bukti bahwa dia sudah pernah divaksin walaupun satu kali.
Nah, ini yang diperbolehkan untuk masuk kota.
Namun khusus Kota Padang sampai hari ini.
Saya tidak melihat adanya penyekatan.
Penyekatan yang dilakukan oleh pemerintah kota.
Nah, saya sekarang berada di depan kantor Gubernur Sumatera Barat.
Nah, di lantai 2 itu sekarang sedang berlangsung pertemuan antara wakil gubernur dengan kepala daerah.
Khususnya kepala daerah yang daerahnya akan melakukan PPKM darurat hari ini.
Saya tadi sempat mencuri dengar.

Kenapa Padang sampai hari ini belum melakukan penyekatan?
Karena ini terkendala persoalan anggaran, Amel.
Jadi ada petunjuk teknis dari kementerian terkait bahwa anggaran untuk melakukan penyekatan ini justru tidak ada.
Ini yang kemudian menjadi persoalan, menjadi problem bagi pemerintah kota untuk melakukan apakah akan melakukan penyekatan atau tidak.
Namun sejauh ini saya tidak melihat memang ada langkah-langkah penyekatan.
Tadi memang disepakati juga bahwa pemerintah kota bisa saja melakukan penyekatan kalau kemudian anggarannya jelas dan bisa dimanfaatkan begitu.
Nah, di luar itu, di lapangan saya juga melihat masyarakat masih cenderung abai atas protokol kesehatan.
Banyak di antara mereka yang masih belum tahu bahwa hari ini akan ada.

Di jalanan saya juga melihat aktivitas juga masih berlangsung normal seperti biasa.
Termasuk di kantor gubernur ini. Ini.
Saya berada di areal parkir yang dipenuhi kendaraan.
Belum terlaksana dengan maksimal.
Nah, hari ini juga Majelis Ulama Indonesia Sumatera Barat mengeluarkan maklumat taujihat dan tausiah bernomor 00.
MUI Sumatera Barat 2021 dikeluarkan hari ini.
Ini berpedoman pada sejumlah Al-Quran, ayat Al-Quran dan hadis.
Di mana pada intinya adalah maklumat taujihat dan tausiah ini.
Penyebaran wabah ini. Artinya umat dipersilakan untuk melaksanakan ibadah sesuai keyakinannya.
Termasuk juga pelaksanaan Idul Adha. Namun yang harus diingat adalah tetap menjalankan.
Protokol kesehatan. Ini mempertegas sikap MUI Sumatera Barat sebelumnya yang tidak setuju.
Akan adanya pembatasan atau bahkan peniadaan kegiatan dan aktivitas di tempat ibadah, Amel.
Baik, terima kasih John. Dan sekarang kita dari Padang akan beralih ke Medan dengan Agus.
Supratman. Agus, bagaimana penerapan PPKM darurat di Medan dan apakah ada aturan khusus PPKM darurat?
Di Medan. Ya, Amel, pagi ini dimulai hari pertama pelaksanaan PPKM darurat di Kota Medan. Tadi sudah
Digelar apel pasukan yang akan ditempatkan di 18 titik penyekatan yang ada di Kota Medan. Di belakang
Saya adalah salah satu titik penyekatan, yaitu di gerbang.
Sisi barat Kota Medan yang berbatasan langsung dengan Kabupaten Deli Serdang, Kota Binjai, dan
Langkat. Kemudian di titik ini juga menjadi pintu masuk dari provinsi tetangga yaitu Aceh untuk
Beraktivitas di Kota Medan. Namun memang harapan dari penyekatan ini adalah membatasi mobilitas.
Masyarakat dari luar kota masuk ke Kota Medan, meskipun di tahap 3 hari ini adalah tahap
Sosialisasi, namun sepertinya para petugas belum melakukan.
Lakukan upaya-upaya tersebut. Tadi memang sudah dilakukan upaya sosialisasi dalam bentuk penggunaan.
Masker. Namun sejatinya target dari penyekatan ini adalah membatasi masyarakat non esensial dari luar.
Kota untuk tidak masuk ke Kota Medan, sedangkan yang esensial dibagi lagi menjadi dua, yaitu adalah
Warga Medan yang ada 2,5 juta, warga dari luar kota Medan beraktivitas dari pagi hingga
Untuk tidak melakukan mobilitas di dalam kota. Namun faktanya di hari pertama sosialisasi ini belum ada langkah yang
Untuk mewujudkan upaya PPKM darurat dalam hal sektor penyekatan, sehingga masih harus kerja.
Keras lagi pemerintah Kota Medan, Wali Kota Bobby Afif Nasution memang harus justru melakukan.
Sosialisasi awal kepada para petugas yang berjaga untuk melaksanakan perannya dalam kategori esensial.
Non esensial dan kritikal, sehingga tidak terjadi kesalahan dan kesadaran masyarakat. Kemudian.
Respon masyarakat sendiri, hari ini masyarakat tentu saja pesimis dengan upaya penyekatan ini karena
Banyak sekali jalan masuk yang belum dijaga di Kota Medan. Di perbatasan memang sudah ada 5, kemudian.
Ditambah lagi dengan 13 di inti kota. Rencananya memang di inti kota juga akan dimulai dari pukul
8 hingga 10 malam seperti di perbatasan. Namun faktanya justru di kota belum ada persiapan seperti
Sebaik di persiapan di perbatasan ini. Kita masyarakat memang yang kemudian khawatir masuk ke jalan yang disekat ini, mereka.
Sudah mulai melakukan upaya masuk lewat jalan-jalan alternatif yang memang tidak ada penjagaan dari petugas.
Kondisi ini memang masih menjadi pekerjaan rumah yang berat bagi pemerintah Kota Medan untuk
Mewujudkan aturan-aturan yang tertera di dalam PPKM darurat, sehingga masih harus melakukan beberapa.
Langkah lagi yang tentu saja seperti dikatakan Wali Kota Medan akan melanjut kepada door to door.
Ini sedang dipersiapkan oleh pemerintah Kota Medan dan disosialisasikan ke jajaran di bawahnya.
Untuk mendatangi perusahaan-perusahaan dan memastikan bahwa mereka menerapkan protokol kesehatan.
Baik, terima kasih Agus di Medan dan juga John di Padang.
Terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.